Atau berada dalam satu tempat yang bersamaan.
Kita rawat dengan pemberian salep dan lain-lain.
Artinya publik ada kesadaran.
Sesempit apa pun, segelap apa pun.
Seringkali pasien diabetes yang terkena COVID.